Komisi Pemberantasan Korupsi membentuk tim transisi untuk menyikapi berlakunya Undang-Undang KPK yang baru.
Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 telah direvisi oleh DPR bersama pemerintah.
Untuk mengetahui informasi terkini, kita sudah tersambung melalui telepon.
Dengan juru bicara KPK Febri Diansyah. Selamat malam.
Mas Febri, terima kasih sudah bersedia berbincang malam hari ini.
Mas Ferbi, bagaimanapun Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang KPK.
Perubahan Undang-Undang KPK yang sebelumnya sudah berlaku.
Apa yang saat ini terjadi di tubuh KPK sekarang?
Apa yang berubah? Apa yang sedang disiapkan?
Jadi kalau yang disiapkan sebenarnya.
Tim kan pimpinan sudah membentuk tim transisi sejak beberapa waktu yang lalu ya.
Pasca paripurna di DPR sudah ada tim transisi yang dibentuk.
Dan sudah melakukan analisis dan rekomendasi juga pada pimpinan.
Sampai saat ini kami belum menerima dokumen undang-undang KPK tersebut.
Yang kalau informasi dari pihak Kementerian Hukum dan HAM kan sudah diundangkan ya.
Artinya kalau diundangkan pada tanggal 17 Oktober kemarin,
Itu sudah mulai berlaku sejak kemarin.
Tapi apa yang berlaku secara detail tentu harus melihat dokumen resminya.
Dokumen resminya ini yang.
Belum kami dapatkan sekarang, belum ada di website resmi Kementerian Hukum dan HAM juga.
Komunikasi terakhir yang kami lakukan dengan Kementerian Hukum dan HAM adalah.
Proses pengundangan sudah selesai, tinggal proses autentifikasi ke sekretariat, ke Setnek.
Nah, ini yang belum kami dapatkan sekarang dokumennya.
Tentu ada resiko.

Itu belum dipublikasikan, padahal sudah mulai berlaku sejak tanggal 17 Oktober kemarin.
Ya, Mas Febri, kemudian tim transisi ini menyiapkan apa saja?
Apakah sudah mulai terkait dengan pro justisia yang selama ini dilakukan KPK?
Apakah sudah sampai ke sana?
Atau masih soal katakanlah penyiapan peralihan pegawai KPK atau yang mana?
Kalau peralihan pegawai KPK kan.
Mestinya ada waktu 2 tahun ya.
Kami kemarin masih mengacu pada undang-undang.
Rumusan yang sudah disepakati di paripurna ya.
Itu kan dibagikan pada saat itu.
Tapi dokumen resminya masih belum ada sampai dengan saat ini.
Sehingga kalaupun analisis dilakukan, analisis itu sifatnya lebih antisipatif.
Belum bisa menjadi dasar yang digunakan.
Untuk tindak lanjut ke depan.
Karena itu penting sekali dokumen resminya, apalagi ini sudah berlaku ya.
Agak janggal kalau dokumen resminya itu belum terpublikasi.
Mas Febri, kalau menurut Anda apa penyebab kejanggalan ini?
Saya tidak tahu, tapi dan tidak juga menduga-duga.
Yang paling penting bagi KPK adalah dokumen resmi dari undang-undang tersebut.
Segera ada, baik diberikan pada KPK atau dipublikasikan.
Karena konsekuensinya cukup serius ya.
Jangan sampai ada ketidakpastian hukum, apalagi kekosongan hukum dalam kondisi saat ini. Oke.
Mas Febri, kemarin ada mengatakan salah satu pejabat mengatakan bahwa.
OTT kemarin terhadap Wali Kota Medan itu adalah OTT terakhir yang dilakukan KPK.
Kemudian undang-undang baru berlaku.
Apakah betul KPK saat ini sudah tidak mungkin melakukan OTT lagi?
Karena terkait ada soal penyadapan yang harus digelar perkara dulu dan lain sebagainya.
Kalau OTT terakhir, ya kita tidak pernah.
Tahu kan ke depan itu seperti apa.
Kalau ott terakhir sebelum undang undang baru berlaku, tentu saja iya.
Karena itu kan terjadi sekitar H-1 sebelum undang-undang berlaku tanggal 17 Oktober kemarin.
Tapi kalau pertanyaannya apa KPK akan lebih sulit bekerja ke depan?
Melakukan penindakan termasuk OTT bisa kami sebut ya.
Jauh lebih sulit menangani kasus korupsi ke depan karena ada beberapa kewenangan.
Baik soal penyadapan.
Ini bukan soal ada atau tidak ada dewan pengawas ya.
Tapi dalam kondisi sekarang ada beberapa ketentuan tentang penyadapan yang berubah.
Di tahap tertentu di penuntutan sudah tidak ada lagi penyadapan.
Dan bahkan ada rumusan yang agak beresiko membuat pegawai KPK.
Itu dikriminalisasi atau diproses secara pidana.
Akibat pengelolaan bukti-bukti penyadapan tersebut.
Karena ada rumusan yang juga berlaku.
ada rumusan yang juga beresiko
Nah ini.

ada rumusan yang juga beresiko
ada rumusan yang juga beresiko

Kalau tidak di.

kalau tidak dikelirkan
Cara mengklirkan tahap pertama tentu dokumen hukumnya harus ada.
Dan dipublikasikan secara resmi terlebih dahulu. Oke.
Mas Febri, bagaimana sebenarnya kondisi psikologis di KPK sekarang?
Kemarin sudah berlaku dan kita tahu banyak meme yang menunjukkan.
KPK mati suri dan lain sebagainya.
Tapi bagaimana kondisi teman-teman di dalam?
Saya bukan berlatar belakang psikologis, jadi saya tidak bisa menilai itu.
Yang pasti ada arahan dari pimpinan bahwa kita harus tetap bekerja sebaik-baiknya dan sekuat-kuatnya untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Bahwa kerjanya lebih berat, kalau ibarat jalan itu mungkin jauh lebih menanjak dan mungkin saja jalannya tidak sebaik kemarin begitu ya.
Itu pasti, tapi itu harus tetap dihadapi.
Meskipun kita juga tidak tahu apakah ke depan penindakan yang diharapkan oleh publik itu bisa tetap maksimal atau seperti apa.
Karena memang banyak sekali problem yang kami temukan di rancangan undang-undang sebelumnya tersebut.
Karena masih ada beberapa kesulitan dan beberapa kebingungan dari katakanlah KPK sendiri terkait dengan undang-undang ini.
Masih sama, Perpu KPK juga masih ditunggu?
Kami memutuskan, saya kira kalau di internal KPK fokus pada apa yang sudah ada saja.
Jadi soal perpu atau tidak perpu itu terserah pada presiden karena yang memiliki kewenangan adalah presiden.
Kalau memang presiden misalnya mengambil keputusan melakukan penyelamatan terhadap pemberantasan korupsi dengan menerbitkan perpu, itu silakan saja.
Tapi posisi KPK saya kira sekarang adalah kami berupaya semaksimal mungkin.
Untuk meminimalisir resiko kerusakan terhadap KPK pasca revisi berlaku.
Oke, baik. Mas Febri, terima kasih banyak sudah bersedia berbincang malam hari ini.